Di awal pembukaannya, Presiden Jokowi mengajak setiap negara untuk bersama-sama merumuskan pengelolaan air secara inklusif dan berkelanjutan. By the count of three, two, one.
Ia juga menyinggung perihal 72% bumi yang ditutup oleh air.
Namun hingga kini baru 1% yang dapat diakses dan digunakan sebagai air minum dan sanitasi.
Jokowi juga menyinggung dampak krisis air dapat mempersulit bidang pangan khususnya petani, yakni pada tahun 2050 menjadi masa kekeringan air.
Sebagai tuan rumah perhelatan World Water Forum, Jokowi mengajak seluruh dunia meneguhkan komitmen dan merumuskan aksi nyata pengelolaan air yang inklusif dan berkelanjutan. We cordially invite the head of states and or governments, as well as ministers participating.
Presiden Joko Widodo membuka konferensi tingkat tinggi World Water Forum ke-10 di Bali.
Pentingnya pengelolaan air dan kolaborasi bagi keberhasilan dunia dalam mengatasi tantangan global terkait air menjadi bagian dalam acara itu.
Lalu seperti apa jalannya perhelatan? Kita sapa jurnalis Kompas TV Nanda Aprilia di Bali.
Nanda, seperti apa jalannya perhelatan World Water Forum di Bali?
Sudah adakah poin penting yang diperjuangkan dalam perhelatan ini terkait dengan air?
Cynthia, baru saja selesai untuk rangkaian World Water Forum hari ini pada sore hari tadi, yakni kunjungan ke Taman Hutan Raya Mangrove Ngurah Rai Bali.
Presiden Joko Widodo mengajak kepala negara dan juga delegasi dalam forum ini untuk tentunya melihat sumber daya alam Indonesia, kekayaan Indonesia.
Dan juga ini sekaligus sebenarnya untuk menunjukkan bahwa Indonesia sudah berhasil melakukan restorasi mangrove.
Ini khususnya menunjukkan keberhasilan Indonesia di climate action.
Kemudian kalau melihat secara garis besar begitu ya, Cynthia, bahwa untuk World Forum ini sudah berlangsung tadi opening ceremony dibuka langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Oleh high level meeting atau pertemuan kepala negara ataupun setingkat pejabat menteri di sini, dan juga ada pertemuan lain yakni bilateral meeting dan juga multilateral meeting, bahkan ada parliamentary meeting.
Nah, kalau melihat secara garis besar dan juga kami kutip begitu ya apa yang disampaikan oleh Presiden Joko Widodo setidaknya tadi dalam pemaparannya di pembukaan opening ceremony.
Kemudian juga ini dapat mendorong sebenarnya komitmen dari tiap negara, khususnya negara-negara yang hadir dalam forum ini untuk menyikapi persoalan air dunia.
Secara rinci atau secara jelasnya di sini Cynthia, bahwa bersama-sama sebenarnya.
Presiden Joko Widodo ini mengajak untuk mencari solusi terkait dengan bagaimana permasalahan global seperti saat ini yang salah satunya adalah perubahan iklim ekstrim.
Ke depannya apa ini yang dapat mengakibatkan kekeringan di mana-mana.
Bahkan tadi dalam pembukaannya di opening ceremony, Presiden menyinggung bahwa dikhawatirkan di tahun 2050 ini dapat berdampak para petani kecil, kemudian juga berdampak ke sektor pangan.
Artinya hal-hal inilah yang akan digali, bagaimana solusinya, bagaimana langkah konkret.
Dan juga tata kelola kemudian akan digaungkan ataupun juga disetujui bersama yang kemudian hasilnya ini akan dibawa ke masing-masing negara.
Dan apakah diimplementasi atau tidak, ini akan dikembalikan ke negara masing-masing.
Nah, sementara itu kalau melihat dari tadi juga tadi saya sebut ada parliamentary meeting.
Ini adalah pertemuan antara parlemen-parlemen dari negara yang memang hadir juga dalam forum ini.
Kalau tadi kami mengutip apa yang disampaikan oleh Puan Maharani yang di mana kapasitasnya hadir dalam forum ini selain dari Ketua DPR RI.
Yang juga sebagai wakil dari Interparliamentary Union yang menyebut bahwa dari parliamentary meeting ini sebenarnya mendorong dan mendukung segala inisiatif yang akan dihasilkan dalam forum ini.
Kemudian juga akan didukung sepenuhnya.
Setidaknya ada 4 isu fokus yang akan dibahas dalam forum ini.
Dimulai dari hari ini sampai dengan tanggal 20.
Nanti adalah terkait konservasi air, air bersih dan sanitasi, ketahanan pangan dan energi, serta mitigasi bencana alam.
Baik, terima kasih Nanda Aprilia melaporkan langsung dari Bali.